Demi kebaikan anak-anak mama semua.
Dari dulu Haris selalu mengalah buat Andi.
Dan sekarang kami semua pun harus mengalah demi kebaikan Andi.
Kenapa semua jadi rumit begini?
Kita masuk ya.
Mama gak ingin kamu pergi.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ngapain kamu mual-mual gitu di depan Tanti?
Biar dia tahu kalau kamu mengandung anaknya Haris.
Emang aku mual aja.
Emangnya nggak bisa ditahan apa?
Kalau sampai Tanti curiga.
Bisa berantakan semuanya.
Gak boleh ada orang pun yang tahu.
Bahwa kamu udah mengandung anaknya Haris.
Diam kamu di sini.
Biar aku yang nyelesain masalah ini.
Kasih Mama kesempatan untuk jelasin ini ke kamu.
Kenapa Mama mempermainkan aku seperti ini, Ma?
Mama terpaksa melakukan ini, Mama gak ada pilihan.
Tapi kenapa begini, Ma? Kenapa?
Semua terjadi di luar dugaan.
Di luar kehendak mama.
Waktu Mama nemenin Andi ke Amerika untuk berobat.
Ternyata selama itu Haris dekat sama Riri.
Mereka terjerumus dan melakukan hal terlarang itu.
Sampai akhirnya Riri hamil.
Mama juga baru tahu ini.
Waktu Mama udah mau pulang dari Amerika.
Waktu pertama kali dengar berita ini.
Mama gak bisa terima.
Mama bahkan sempat minta sama mereka untuk menggugurkan kandungan.
Tapi mereka menolak.
Mama gak mungkin membiarkan mereka menikah.
Itu sama aja mama membunuh Adi.
Jantung Andi gak akan kuat kalau dia tahu soal ini.
Mama gak mau Andi meninggal.
Gak ada seorang ibu pun di dunia ini yang rela kehilangan anaknya.
Makanya Mama terpaksa merahasiakan dan menutupi semua ini.
Jadi ini sebabnya.
Mama mendesak aku menikah sama Haris.
Demi menutup aib mereka.
Ini gak adil, Ma.
Sama sekali gak adil.
Bukan gitu, Tanti.
Mama gak mungkin sejahat itu sama kamu.
Mama lihat kan sekarang?
Kamu salah besar.
Kalau kamu berpikir bahwa mama sengaja mau memanfaatkan kamu.
Dari dulu Mama memang menginginkan kamu untuk jadi mantu Mama.
Dan itu gak pernah berubah.
Rahasiakan masalah ini ya.
Mama gak sanggup kalau harus kehilangan anak mama satupun.
Bukan cuma Andi.
Ini memang udah jalan yang terbaik.
Demi kebaikan anak-anak mama semua.
Karena kamu juga anak mama.
Dari dulu Haris selalu mengalah buat Andi.
Dan sekarang kami semua pun harus mengalah demi kebaikan Andi.
Ya Allah, kenapa semua jadi rumit begini?
Mama gak ingin kamu pergi.
Terlalu berat kalau Mama harus menghadapi masalah ini sendirian.
Mama butuh kamu.
Bantu mama, Tanti.
Aku butuh waktu untuk mencerna ini semua.

Tanti.

Kasihan sama mama.
Jangan pergi.
Tanti.
Semua gara-gara Riri.
Dia selalu saja membuat kacau rencanaku.
Jangan sampai Tanti membongkar rahasia ini.
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu sengaja kan?
Supaya Tanti jadi tahu bahwa kamu mengandung anaknya Haris.
Demi Tuhan, buat apa aku ngelakuin itu, Mam?
Gak usah pura-pura lugu kamu.
Kamu pikir aku nggak tahu buat apa?
Kalau sampai Tanti tahu bahwa kamu mengandung anaknya Haris.
Kamu pasti berharap kalau dia minta cerai sama Haris, kan?
Supaya setelah itu kamu bisa diam-diam jalin hubungan lagi sama Haris di belakang Andi.
Udah ngaku aja.
Kamu tuh emang.
Perempuan gak benar.
Aku gak mungkin sejahat itu.
Kenapa sih aku selalu salah di mata mama?
Selama ini aku selalu turutin kemauan mama.
Aku sampai rela mengorbankan kebahagiaan aku demi mama.
Kenapa masih salah terus, Ma?
Kenapa semua jadi berantakan kayak gini?
Gimana kalau Tanti minta cerai dari Haris?
Gimana kalau Andi jadi curiga?
Dan akhirnya tahu kalau Riri sudah hamil.
Andi pasti akan tahu kalau itu bukan anaknya.
Karena dia belum bisa menjalankan kewajibannya sebagai suami.
Aku bener-bener gak kuat dengan sikap mama yang kayak gini.
Apa pun yang kulakukan selalu salah.
Mama memang gak pernah menginginkan aku jadi menantunya.
Mungkin Andi benar.
Sebaiknya aku dan Andi keluar dari rumah ini.
Gak bisa hidup tenang.
Jauh dari mama.
Kebetulan, kalau bener Riri keguguran, gak ada lagi yang perlu aku khawatirkan.
Kenapa dia cepat sekali pulang?
Tolong! Tolong!